Paripurna pasca diterjang hujan dan angin kencang yang terjadi di Bogor. Beruntung kejadian tak menelan korban jiwa lantaran seluruh pegawai.
Tengah libur. Gedung Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Bogor yang berlokasi di Jalan Pemuda, Kecamatan Tanah Sereal, bahkan baru 6 bulan.
Selain karena cuaca yang cukup ekstrim, Pemkot setempat menduga pembangunan gedung yang menelan biaya hingga 72 miliar rupiah tersebut dikerjakan tak sesuai spek konstruksi bangunan.
Akibatnya, pemerintah kota akan melaporkan kejadian tersebut untuk segera diusut oleh pihak berwajib.
Yang kami lihat di sini justru kualitas fisik bangunannya yang memang sangat buruk.
Kita lihat tadi, ya tinggal menunggu waktu saja.
Alhamdulillah itu terjadi.
Ketika tidak ada kegiatan, bisa dibayangkan ketika ada paripurna.
Sebelumnya, hujan disertai angin kencang yang mengguyur sebagian wilayah Kota Bogor pada Sabtu 26 Oktober lalu.
Tak hanya membuat tembok gedung DPRD ambrol, tapi juga sempat membuat sejumlah pohon tumbang.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.